Dan terkenal.
Siapa lagi yang tidak mau begitu?
Dan saya saat ini sudah bersama dengan
Salah satu artis pendatang baru.
What do you say about Jakarta?
Mungkin masih terdengar asing bagi pecinta musik di Indonesia.
Namun perjalanan karir musik pemuda berumur 23 tahun ini.
Sudah dimulai sejak 2000.
Selain menyanyikan lagu ciptaannya sendiri,
Yang dibawakan oleh Cheat Codes dan Demi Lovato.
Tahun ini nama Lauv terdengar semakin santer.
Melalui single.
Barunya, I Like Me Better.
Lagu ini menceritakan hubungan kekasih.
Saat berada di kota New York.
Dengan musik yang up tempo dan lirik yang manis.
Klip video lagu ini pun tidak kalah manis.
Bukan hanya single I Like Me Better.
Lauv juga mengeluarkan Easy Love sebagai tembang jagoannya tahun ini.
Yang menarik, salah satu DJ populer Indonesia, Dipha Barus,
Berkesempatan membuat remix lagu ini.
Dan sudah dikeluarkan secara official oleh Lauv.

Gue sih sebenarnya pas pertama kali ditawarin remix Lauv.
Gue kayak ya udah lagu apa aja.
Karena kayak gue I like me better.
Terus habis itu lagu-lagu dia yang lain juga.
Terus habis itu dia katanya mau ngeluarin single terbarunya, Easy Love.
Terus habis itu mau nggak nge-remix?
Jadinya gue bilang ya mau.
Belum pernah bertemu sebelumnya.
Tidak menghalangi kedua musikus beda negara itu berkarya bersama.
Mengemas musik dengan gaya masing-masing.
Keduanya tetap menghasilkan karya duet yang apik.
Hemas Litikta, Jakarta.